Kamu yakin malam ini kita tidur di sini?
Kok kayaknya agak-agak serem gitu sih?
Ya yakin lah, Ran. Malam ini kita tuh bakal tidur di sini.
Yaudah, mendingan kamu tenang aja ya. Kita tungguin Topan. Sebentar lagi dia juga datang kok.
Ya ampun, Ran. Kok kamu gini sih?
Jadi Bapak benar-benar mau usir Rani.
Oke kalau gitu. Selamat tinggal ya, Ma.
Rani, kamu bicara apa, Nak? Kamu jangan bicara seperti itu, Nak. Nggak boleh ya.
Ayo Ken, kita pergi dari sini.
Rani, Rani, tunggu, Ran.
Rani, anak nggak punya balas budi kamu, Rani.
Kalau kamu gak mau pergi, aku pergi sendiri.
Candy, saya benci kamu.
Rani, Rani tunggu Rani.
Apa kamu tuh lupa?
Punya mama, punya papa, punya keluarga yang lengkap dan bahagia itu kan impian kamu selama ini.
Dan kamu jangan ngancurin cuma gara-gara aku.
Tapi Ken, kita kan udah janji.
Kita bakal wujudin impian itu sama-sama.
Apa artinya kalau cuma aku doang yang bisa wujudin itu?
Padahal aku bisa punya orang tua juga gara-gara kamu kan, Ken?
Kamu tuh udah banyak berkorban buat aku.
Biarinlah. Sekarang aku milih kamu.
Rani kok jahat banget ya sama Mama.
Dia lebih memilih Candy daripada Mama.
Ma, Mama jangan begini terus dong.
Mama harus tenang.
Ya memang Candy itu adalah masa lalu Rani, Ma.
Itu benar. Papa juga tahu itu.
Manusia yang hidup tanpa masa lalu mana ada?
Justru masa lalu itulah yang membuat pribadi seseorang.
Yang membentuk pribadi seseorang.
Apa?
Nggak mau dengar. Nggak ada masa lalu, nggak ada masa lalu.
Mama gak mau terima. Mama gak mau terima.
Jadi rasanya gak adil dong. Kalau
Mama memaksa memilih antara Mama dan Candy pada Rani.
Itu nggak adil untuk dia, Mak.
Kamu yakin malam ini kita tidur di sini?
Kok kayaknya agak-agak serem gitu sih?
Ya yakin lah, Ran.
Malam ini kita tuh bakalan tidur di sini.
Yaudah, mendingan kamu tenang aja ya.
Kita tungguin Topan, sebentar lagi dia juga datang kok.
Padahal tadi udah sengaja kabur.
Sekarang malah ketemu Rani di sini.
Mudah-mudahan sih dia nggak ngeh kalau ini aku.
Rani, ini Topan.
Topan, kamu tuh ke mana aja sih? Aku tuh cari-cariin kamu tahu.
Kamu tuh selalu deh ngilang-ngilang terus.
Pas kamu nyamperin tadi, tahu-tahu ada temenku.
Topan mirip seseorang deh.
Alva kan rapat.
Nggak cuek kayak gini.
Apa jangan-jangan dia Alfa?
Candy cuma pengen kasih tahu Rani baik-baik aja kok, Om.
Jadi Om gak usah khawatir ya.
Terima kasih ya.
Candy, tolong jaga Rani baik-baik malam ini ya.
Iya, Om, pasti Om.
Ya, terima kasih, ya, terima kasih.
Itu tadi Candy.
Dia cuma mau bilang bahwa Rani baik-baik saja.
Rani sekarang sama dia.
Sekarang Rani di mana, Pak?
Di mana? Kita samperin sekarang yuk.
Sudah, sudah, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Udah, nggak usah ya.
Jangan malam ini.
Dengarkan dulu, dengarkan dulu, ya.
Jangan malam ini, ya.
Besok saja, ya.
Tapi Rani baik-baik aja kan?
Bener kan, Pa?
Besok aja kita temuin mereka.
Nanti Mama bisa bicara baik-baik sama dia.
Pakai emosi lagi.
Boleh janji. Enggak.
Baik-baik aja itu yang lebih penting kan?
Kita tidur aja yuk, aku ngantuk nih.
Eh, sampai lupa mau nanya Candy soal kembarannya Anthony.
Rani masih tidur, Tante.
Yaudah, Candy bangunin dulu ya.
Eh, Candy tunggu.
Kebetulan Tante mau bicara sama kamu.
eh tante mau
Udah, kamu gak usah khawatir.
Hari ini Tante nggak akan marahin kamu.
Tante mau minta maaf. Dan.
Selama ini tante nggak buta.
Sebenarnya tante tahu. Kamu itu

Kamu tahu kenapa?
Tante cemburu sama kamu.
Rani bukan anak kandung Tante.
Sejak pertama Tante ketemu Rani.
Tante udah jatuh cinta sama dia.
Tante udah anggap dia seperti anak kandung Tante sendiri.
Tapi dari hari ke hari.
Posisi kamu di hatinya Rani.
Di hatinya Rani yang paling dalam.
Orang yang terpenting untuk dia adalah kamu.
Gak ada yang bisa ngegantiin kamu.
Kamu tahu, Candy?
Setiap Rani sakit.
Dia selalu nyebut nama kamu.
Cuma kamu yang bisa bikin dia tentram.
Setelah kamu balik lagi di kehidupan Rani.
Rani seakan-akan terpaku sama kamu.
Berarti kayaknya bahagia.
Kalau ada kamu.
Padahal dia kan udah jadi anak tante.
Kenapa bukan tante?
Tolong kamu jauhin Rani.
Tolong kamu kembalikan Rani sama Tante.
Sesungguhnya aku tak bisa.
Perpisahan bukanlah duka.
Meski harus.
Tidurlah, selamat malam.
Lupakan sajalah aku.
Mimpilah dalam tidurmu.
Tapi aku harus pergi ninggalin kamu.
Semakin lama aku berada di sisi kamu,
Aku semakin sadar.
Aku nggak bisa menanggung beban.
Menjadi penghalang kebahagiaan kamu.
Aku masih inget jelas.
Saat kamu menangis.
Karena menginginkan orang tua.
Saat kita bertengkar.
Karena kamu berharap menjadi anak Om Billy.
Buatku, kamu adalah seorang guru.
Karena kamulah yang mengajari aku.
Makna persahabatan yang sesungguhnya.
Dan dari menyayangi kamu itulah.
Aku sadar akan satu hal.
Benar-benar sahabat sejati kamu.